Siapa aku sebenarnya?
Aku seperti tak bernama.
Aku akan mengobati.
Tahan sedikit nih, Mas.
Akan sedikit sakit.
Tapi setelah itu.
Nimas akan membaik.

Apa yang kamu rasakan?
Aku sudah terasa lebih baik sekarang.
Syukurlah kalau begitu.
Jika aku lancang bertanya.
Tinggal di gubuk ini sendirian.
Apa Nimas tidak takut?
Aku terpaksa tinggal di sini.
Dulu aku hidup berdua.
Dengan suamiku di sini.
Tapi sekarang dia sudah meninggal.
Karena telah ada yang membunuhnya.
Aku turut berduka.
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Semoga Nimas cepat sembuh.
Terima kasih telah menyelamatkanku.

Sebaiknya sekarang kita bermalam di sini saja.
Paman mau cari kayu bakar dulu ya.
Biar hangat.
Betul, Man. Ayo tuh.
Kenapa kamu menyerang penduduk yang tidak berdosa?
Aku berhak melakukan apa saja suka hatiku.
Aku terpaksa menghentikan.
Kau tidak akan sanggup menghentikan aku.
Thank you.
kau tidak akan sanggap
Thank you.
Kau
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
kau tidak akan tanggung datangnya

Kami mengalami banyak masalah, Ayahanda.
Tapi semoga Ayahanda hidup tenang, mendekat kepada Tuhan.
Ya Allah, hamba memohon padamu ya Allah.
Hanya Engkaulah yang Maha Pelindung.
Hamba mohon, lindungilah putra-putri hamba ya Allah.
Lindungilah mereka dari kejahatan.
Lindungilah mereka dari mara bahaya.